Kecil, kalau aku nggak bisa tidur, ayah aku yang mainkan alat itu.
Oh, jadi ini alat musik?
Entahlah, Sekar, aku juga nggak tahu.
Yang jelas ayah aku sering banget mainin bambu ini.
Kalau bambu ini sudah dimainkan, dia mengeluarkan suara-suara yang seram.
Tapi justru itu membuat aku cepat tidur.
Boleh aku pinjam?
Bawa aja sekarang gak apa-apa.
Lagian ini juga mainan biasa kan?
Yang aku sengaja bawa ke Jakarta.
Kita keluar ya.
Sakti, Sakti sabar ya. Teman-teman lagi nyariin obat kok buat kamu.
Minyak gosok ini memang membuat hati tenang.
Dan ngeliat dia kayak gini.
Dia makin gak berdaya, tau gak?
Aku gak tega ngeliatnya.
Kita biarkan seperti ini.
Justru Sakti akan lebih tenang.
Terus sekarang kita harus ngapain?
Kita nunggu kabarnya dari Uda Sam.
Kata udah Sam, kalau semuanya udah aman kita baru boleh keluar.
Tolong kamu lihat lemari es dan ambilkan semua es batu yang ada di sana.
Saya menyembuhkan dia.
Bang, lebih baik kita bawa ke dokter.
Sebentar ya, Bang. Iya.
Aku juga bingung, aku tuh belum ngasih tahu suami aku soal itu.
Aduh, gimana caranya ya ngasih taunya ya?
Tapi mau gimana juga Bang Mara emang harus tahu soal investasi bodong itu.
Aduh, tapi gimana caranya ya?
Tapi masalahnya nih ya, kalau misalnya aku ngasih tahu sekarang, dia pasti marah banget soalnya lagi ada temennya di sini.
Yaudah ya, nanti aku kabarin kamu aja ya.
Ya, sorry banget ya.
Cuman bang, menurut aku keberadaan teman abang ini tuh bisa membahayakan semua orang.
Tapi saya tidak punya pilihan lain.
Dan Raju tidak punya siapa-siapa di Jakarta.
Kan ada Humbalang teman kalian juga.
Kenapa gak dibawa ke sana aja sih, Bang?
Rajo, kau sudah sedar, Rajo.
Sudah, Rajo, kau harus pulihkan dulu kondisi kau.
Kondisi kau terlalu lemah lah, Jo.
Saya harus bisa menyembuhkan kau.
Kau tidak mungkin bisa mencari anak kamu kalau kondisinya seperti ini.
Bang, udah Bang, tenang aja. Teman kamu pasti selamat kok.
Dan bambu ini pasti bukan bambu biasa.
Jangan-jangan ini artefak kuno.
Benda ini bikin aku penasaran.
Risa, kemarin kamu beli mug yang bisa berubah warna itu di mana?
Jadi kalau kena air panas bisa berubah warna.
Terus tulisannya juga bisa berubah.
Dari I miss you jadi I love you.
Kenapa lo mau beli?
Gue beliin ya.
Aku boleh minta air?
Alam lihat deh.
Baru kali ini aku melihat.
baca ajaib ini
Ini huruf Rejang.
Dulu waktu SD aku diajari membacanya.
Emangnya apa arti dari tulisan ini?